Medali yang paling medali, judulnya itu.
Dari arena Asian Games muncul permintaan emak-emak.
Oh, ini sekarang jadi kekuatan politik baru.
Boleh nggak pesta olahraga ini diperpanjang seminggu saja?
Bahkan kalau tidak tambah medali, tetap dilaksanakan.
Karena yang lebih penting adalah suasananya enak.
Bisa berteriak tanpa kebencian.
Semuanya jadi lega, ada sukacita di sana.
Dari arena Asian Games muncul suara emak-emak.
Yang terbelalak melihat Jojo buka kaos dan berseru.
Yang begini bikin rahim menjadi hangat.
Tersengat melihat Presiden Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Berangkulan dalam balutan bendera merah putih.
Ini yang membuat rahim Ibu Pertiwi hangat.
Dan arena mana pun, inilah medali di atas medali.
Ranking teratas dari yang paling atas.
Pencapaian yang sesungguhnya jawab dari tanya.
Siapa kita? Indonesia.
Siapa kita?
Epilog dari Mas Arswendo tadi sekaligus menutup perjumpaan kita.
Di layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Kendati bangsa kita masih banyak dilanda ketegangan.
Banyak juga masalah, tidak sedikit bencana yang menghadapi.
Tapi yakinlah bahwa bangsa kita yang besar ini akan bangkit dan berjaya.
Dan sekarang udah mulai tanda-tandanya.
Tanda-tanda sudah ada.
Dengan kekuatan persatuan dan kebinekaan kita.
Karena esok matahari masih akan terbit di ufuk timur dan akan tenggelam.
Di Ufuk Barat.
Saya Budi Adiputro.
Pamit undur diri.